Presiden Jokowi merestui putra bungsunya Kaesang Pangarep untuk menjadi Ketua Umum Partai Solidaritas Indonesia.
Menurutnya Kaesang sudah dewasa dan mampu bertanggung jawab Presiden.
Yakin Kaesang sudah memperhitungkan baik buruk resiko yang akan dihadapinya.
Ditanyakan ke PSI, tanyakan ke Kaesang, oh, sudah dewasa, sudah punya keluarga, sudah punya istri.
Saya tanyakan ke bapaknya terus.
Enggak, saya di dalam keluarga saya sudah terbiasa seperti itu.
Bahwa kalau sudah berkeluarga, sudah pagi, sudah punya istri, sudah punya rumah sendiri, ya harus tanggung jawab, harus mandiri.
Apa yang sudah diputuskan pasti sudah dihitung, baik buruknya dihitung risiko.
Kaesangnya ada konsultasi ke Bapak nggak?
Ya, minta doa restu orang tua ya, saya restui.
Pesan dari Bapak untuk Kaesang apa, Pak? Nggak ada.
Udah gede, kebanyakan pesan. Satu lagi, Pak.